Pemprov Jawa Barat telah memastikan masuknya virus COVID-19 varian Delta di Jawa Barat, yaitu di Kota Depok dan Karawang pada Senin 21 Juni lalu.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Kota Bandung juga telah mengirim sampel dari pasien yang dicurigai terpapar COVID-19 varian Delta pada Kementerian Kesehatan.
Namun hingga saat ini varian itu belum ditemukan. Walaupun demikian, masyarakat diminta untuk tetap waspada.
Kita jangan sampai kena virus itu masuk ke tubuh varian apa pun, begitu ya. Itu saja gitu, protokol kesehatan aja diketatkan.
Salah satu antisipasi yang dilakukan oleh pemerintah dalam penyebaran virus COVID-19 varian Delta adalah dengan dilaksanakannya vaksinasi.
Vaksin yang sebelumnya diprioritaskan untuk tenaga kesehatan, pegawai pemerintah maupun warga lansia, kini ditargetkan untuk seluruh masyarakat di atas umur 18 tahun.
Dapat mengendalikan virus COVID-19 varian Delta.
Berkaca dari mulai menurunnya lonjakan kasus COVID-19 di negara asal varian Delta ini dengan vaksinasi.
Vaksin dari virus yang inactivated.
Jadi sama tekniknya kayak Sinovac.
Maka prediksi saya, Sinovac pun mestinya mampu untuk mengendalikan varian India ini.
strategi lain yang dapat dilakukan untuk menghentikan covid sembilan belas
Penyebaran virus COVID-19 varian Delta menurut epidemiologi Diki Budiman adalah dengan melakukan 3T.
Khusus untuk treatment bisa dilakukan pemerintah sejak awal.
Temukan kasus saja di rumah-rumah itu.
Rumah-rumah itu dilakukan kunjungan rumah dengan menggunakan kader.
Temukan kasus, pokoknya kalau nggak bisa dites, dia dicurigai, ya udah.
Isolasi karantina, mau mandiri oke, mau terpusat oke.
Tapi yang penting ada sokongan dan pemantauan yang efektif dari pemerintah.
Berdasarkan data Badan Litbangkes Kementerian Kesehatan RI,
Virus COVID-19 varian Delta atau varian B16172 ini telah mencapai 160 kasus yang tersebar di 9 provinsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.